Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa anak pemilik grup Mayapada Grace Tahir.
Grace diperiksa sebagai saksi terkait kasus tindak pidana pencucian uang dengan tersangka mantan pejabat Ditjen Pajak Rafael Alun Trisambodo.
Putri dari Dato Sri Tahir ini memenuhi panggilan KPK untuk menjalani pemeriksaan pada Kamis 11 Mei.
Grace tiba di gedung KPK pada pukul 10 pagi dan diperiksa selama kurang lebih 3 jam.
Grace keluar dari Gedung Merah Putih KPK pada pukul 13 lewat 27 menit waktu Indonesia Barat dan tidak menjawab pertanyaan media.
PLT Deputi Penindakan dan Eksekusi KPK Brigjen Asep Guntur Rahayu mengatakan bahwa Grace diperiksa dalam kaitan dugaan aliran dana dari Grace Tahir kepada Rafael Alun Trisambodo.
Asep menyebut seiring dengan jalannya penyidikan, nilai pencucian uang Rafael Alun Trisambodo yang terdeteksi KPK terus bertambah.
Jumlah sementara yang sudah terdeteksi mencapai puluhan miliar rupiah.
Asep Guntur menjelaskan selain Grace, KPK juga sudah mengantongi nama-nama pihak pemberi dana kepada Rafael Alun Trisambodo.
KPK juga tengah mendalami sejauh mana hubungan kerjasama antara Grace dan Rafael Alun Trisambodo.
Seperti tadi Mbak Jiti, kita akan menemukan nama itu dalam proses penyidikannya.
Kemudian kita klarifikasi, kita panggil di sini ya, sebagai saksi.
Kita cross check apakah hubungannya dengan saudara RAT, kemudian apakah betul ada aliran dana dan yang lainnya.